Ya, kini siapa yang tak tahu permainan lato-lato ya?
Atau di Jawa Timur dikenal juga dengan nama etek-etek.
Bahkan di Sidoarjo, Jawa Timur terdapat kompetisi permainan tepukan dua bola padat bundar ini.
Hadiahnya tak main-main, satu ekor kambing.
Pemenangnya pun bocah yang bisa memainkan lato-lato selama 2 jam.
Ya, meski populer, mudah ditemukan dan tidak ada larangan.
Sejumlah sekolah dasar di Surabaya melarang memainkan lato-lato di sekolah.
Ini murni untuk menjaga kenyamanan kegiatan belajar mengajar dan keamanan antar anak.
Seperti yang diberlakukan di SD Negeri Dr. Sutomo 1 Surabaya.
Memang ini lagi viral dan juga bisa mengalihkan anak-anak dari ketergantungan gadget.
Tetapi untuk lingkungan sekolah SDN Dr. Sutomo 1 kami tidak mengizinkan itu.
Di samping suaranya kan juga berisik sekali gitu.
Tapi anak-anak di luar sekolah hampir semuanya.
Dan bisa untuk memainkan itu dengan sangat lihai.
Sejalan dengan SDN Dr. Sutomo 1 Surabaya,
SDN Kaliasin 1 Surabaya juga menerapkan kebijakan yang sama.
Lato-lato dilarang dimainkan di sekolah.
Pihak sekolah sendiri sebenarnya juga mengakui ada hal positif dari permainan tradisional ini.

Juga sih segi positifnya selain negatif ya.

Positifnya memang itu kan permainan tradisional.
Zaman kecil saya dulu itu sudah ada ya.
Kemudian dari segi keterampilan motorik, melatih keterampilan motorik anak-anak.
Terus itu pun ada hubungannya dengan pelajaran juga loh.
Namun pihak sekolah pun tetap menghimbau memainkan lato-lato di tempat dan waktu yang tepat.
Di antaranya tidak di sekolah saat kegiatan belajar mengajar.
Sejalan dengan itu,
Wali murid juga mendukung.
Kalau di sekolah tentu tidak diterapkan.
Memain lato-lato karena bisa pengaruh di anak lain, berbahaya juga.
Tetapi di rumah diperbolehkan di waktu senggang.
Anak-anak bermain hal itu.
Karena dapat mengurangi bermain HP.
Kalau saya sih, pribadi saya hentikan.
Soalnya kalau berdampingan kena temannya itu sangat bahaya.
Mending jarak jauh, jangan dekatan gitu toh.
Meski begitu, tetap tak sulit menemukan penjual lato-lato di sekitar sekolah.
Maklum saja, anak-anak ini tetap bisa bermain di rumah.
Satu, dua. Gimana nih, Bang? Ada.
Ya, meskipun di sejumlah sekolah dasar di Surabaya ini melarang permainan lato-lato ini,
ini melarang permainan lato lato ini
Sekitaran sekolah ini banyak lek-lek kalau di Surabaya itu nyebutnya.
Atau penjajah mainan jualan lato-lato ya, Bang ya.
Masih rame ya?
Ya lumayan lah, ada satu dua.
Satu dua. Kalau awal.
Awal. Awal-awal ya rame kalau awal.
Naikin omset berapa kali?
Dua kali lipat.
Wih, naik dua kali lipat ya.
Nggak bisa mainnya.
Masa ayo cobain.
nggak bisa mainnya
Nggak bisa ya? Ya udah ini ya.
Susah nggak? Susah nggak?
Ah, gitu aja terus aja, nggak apa-apa. Ya.
Wida Subianto, Gancar Wijaksono, Surabaya, Jawa Timur.